Kak, ini kan mau masuk Natal dan Tahun Baru, mau mempersiapkan 2022. Untuk look make up tahun depan 2022.
Sih, Kak? Nah, kalau menurut aku sih ya, kalau kita lihat dari mulai menjelang akhir tahun ini,
Orang mulai suka makeup makeup yang lebih kayak natural, yang kelihatan sehat gitu. Udah nggak terlalu musim.
Kalau dulu kan kita musimnya yang matte, yang agak-agak dempul gitu ya. Kalau
Sekarang kayaknya orang tuh lebih ke arah-arah makeup ala-ala Thailand sih kalau menurut aku ya.
Biar kelihatan lebih flawless gitu, biar kayak tren 2022 ini kan agak-agak flawless natural gitu.
Kak. Pakai bedaknya gimana sih, Kak? Ada tipsnya nggak sih?
Tipsnya sih kalau mau pakai bedak yang nggak bikin terlalu kelihatan, aduh bedakan banget sih nih orang gitu ya.
Nah, itu bisa pilih aplikatornya pakai kuas.
Salah satu tren di 2022 itu kan pemilihan warna untuk di mata.
Kalau dari kulit orang kan beda-beda nih, Kak.
Kalau untuk yang lebih gelap kulitnya cocoknya pakai warna-warna seperti apa sih, Kak?
Paling kalau yang kulitnya lebih cenderung ke terang bisa pilih warna-warna yang lebih pastel ya, yang lebih soft gitu.
Kalau yang kulitnya lebih menuju sawo matang atau lebih gelap lagi,
Bisa pilih peachnya yang sudah menuju.
Ke orange yang agak sedikit lebih gelap mungkin peachnya.
Supaya lebih kelihatan kan kalau di kulit yang sawo matang.
Nah, jadi ini hasil dari Battle Eyeshadow versi 2000.
Tapi kalau dilihat kayaknya punya saya hancur sih, warnanya nggak peach nih.
Kayak punya kakaknya Kak Manda kayak lebih peach ya, Kak, ya.
Jadi ini tren 2022 tuh warna matanya lebih peach ya, Kak, ya.
Kalau ini kayaknya karena saya amatir jadi warnanya lebih coklat gitu.
kayaknya bukan untuk dua ribu dua puluh dua mungkin tahun depan bisa dua ribu dua puluh dua
Masih sama kayak biasa ya.
Iya benar, mungkin.
Ke masa lalu mungkin. Mungkin.
Biasanya kan gitu ya, muter terus ya.
Jadi warna tren makeup ke depan ini untuk mata nanti warnanya kayak yang di Kamanda.
Warnanya matanya kayak lebih peach ya, untuk pemilihan warnanya lebih muda, lebih girly gitu nanti buat ke depannya untuk menyambut.